Tak kuasa menahan debit air yang tinggi, tanggul Sungai Citarum di Kampung Kedung Bokor, Muara Gembong, Bekasi jebol.
Akibatnya ratusan rumah warga terendam banjir. Arus deras air dari jebolnya tanggul juga merusak rumah warga.
Air dari aliran Sungai Citarum terus mengalir deras menuju ke permukiman warga di Kampung Gedung Bokor, Desa Pantai Bakti, Bekasi.
Ratusan warga pun diungsikan ke tempat yang lebih aman, sementara sejumlah warga lainnya melakukan penjagaan.
Jebolnya tanggul Sungai Citarum terjadi sejak Sabtu kemarin.
Sebelumnya wilayah ini telah satu pekan terendam banjir akibat luapan Sungai Citarum.
Kondisi diperparah dengan jebolnya tanggul hingga ketinggian banjir kini mencapai 1,5 meter.
Selain merendam ratusan rumah, banjir juga membuat warga terisolir karena sulitnya akses.
Akibat derasnya arus sungai yang masuk ke perkampungan.
Sudah berapa lama, Pak?
Sudah 7 hari. 7 hari.
Untuk sementara mengungsi nggak, Pak?
Mengungsi di sekolah bareng keluarga.
Paling dalam ya kalau kita ukur rata-rata ya hampir 2 meter ada.
Hampir 2 meter ya.
Untuk rumah ada yang hancur nggak?
Banyak yang hancur. Kalau di sini.
Udah, 6 ya? 6 ya.
Namun sebagian warga memilih tetap berada di rumah karena khawatir terhadap kondisi rumah mereka.
Mengungsi. Pengungsinya.
Di mana? Di sekolah SD.
Terus sekarang pulang dulu gitu?
Iya, melihat rumah pulang.
Takut retak bagaimana?
Ngelihat air aja takut kita rumah kenapa-napa.
Warga berharap pemerintah daerah segera memperbaiki tanggul Sungai Citarum karena kerap menimbulkan banjir saat musim hujan tiba.
Warga korban banjir juga menanti uluran tangan berupa makanan siap saji, obat-obatan, dan pakaian.
Dedy Beben, Bekasi.